Bagi Anda penggemar makanan Korea, mungkin sudah familiar ya dengan aneka jajanan pinggir jalan ala Korea.
Tapi tahukah Anda ada sentuhan tradisi negara lain nih pada sejumlah makanan khas negeri ginseng itu. Berikut liputannya.
Sama seperti Indonesia, Korea memiliki banyak makanan khas.
Street food alias jajanan kaki lima pun menjadi makanan yang memiliki banyak penggemar.
Selain bisa mendapatkan aneka kudapan porsi besar dengan harga terjangkau, rasa lezat yang ditawarkan pun membuat jajanan ini digemari para pencinta kuliner.
Rasanya tuh kayak apa ya, kayak pedas tapi nagih sih buat yang suka pedas.
Dari sejumlah kudapan khas Korea yang ada, terdapat sentuhan tradisi negara lain.
Seperti jumokbap topoki yang satu ini.
Tteokbokki merupakan makanan asal Korea yang terbuat dari tok atau tepung beras yang dimasak dengan pasta cabai merah atau bumbu gochujang.
Sedangkan Jumeokbap berarti bola.
Nasi atau nasi kepal yang biasanya dijumpai sebagai makanan khas Jepang.
Tak jauh berbeda dari kudapan sebelumnya, makanan satu ini juga memadukan cita rasa dari dua negara.
Kalau biasanya ada saus tomat dan juga daging sosis sebagai topping dari pizza.
Kali ini di hadapan saya ada Korean pizza atau bulgogi pizza.
Yang kalau dilihat toppingnya memang topping asin, tapi kalau dimakan tadi rasanya ada manis-manisnya gitu.
Karena memang bumbu yang dipakai untuk daging bulgogi.
Ini juga sudah manis.
Perpaduan makanan dari aneka budaya dikenal dengan fusion food yang populer sejak tahun 70-an.
Masyarakat awalnya mengenal cara ini sebagai hal yang terjadi secara alami melalui akulturasi budaya.
Fusion itu kan paduan ya.
Jadi sebenarnya fusion food itu adalah satu makanan yang tercipta dengan memadukan dua atau lebih budaya.
Dua atau lebih jenis makanan.
Dan dua atau lebih mungkin teknik dan bahan-bahan yang berbeda.
Sudah puas berburu makanan utama, ada samanko yang tak boleh dilewatkan sebagai pencuci mulut.
Dessert berbentuk ikan ini merupakan perpaduan antara es krim dengan isian pasta kacang merah khas Korea.
Yang ditumpuk dengan kue manis menyerupai waffle asal daratan Eropa.
Sabila Destu, Septiadi Pradana,